Pengemudi taksi online ini seketika langsung memasang raut wajah memelas.
Saat diperiksa petugas Sudin Perhubungan di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Ia bahkan langsung berdoa, berharap petugas memberikan kebijaksanaan.
Untuk tidak menderek paksa kendaraannya.
Lantaran ia mengaku tidak punya uang membayar sanksi denda.
Meski berbagai cara dilakukan, usahanya pun berakhir sia-sia.
Petugas tetap menderek paksa kendaraannya karena melanggar aturan lalu lintas.
Razia petugas di lokasi berbeda kembali menderek mobil milik seorang wanita.
Yang kedapatan parkir di atas trotoar di kawasan Tamrin, Jakarta Pusat.
Ironinya di lokasi telah terpasang rambu larangan parkir berukuran besar.
Petugas mengaku akan menindak siapa saja yang parkir sembarangan.
Terutama mereka yang memarkirkan kendaraan di atas trotoar jalan.
Karena mengganggu akses pejalan kaki.
Jadi ini yang kita tertibin.
Ini kan abang lihat sendiri.
Parkirnya sudah melewati batas jalur kuning ya.
Nah, makanya ini kita lakukan penindakan.
Ini kan perhotelan, Pak.
Mereka seharusnya udah tahu ini akses buat pejalan kaki.
Ya mereka seharusnya nggak parkir di sini gitu aja.
Sejumlah kendaraan roda 4 yang terjaring razia.
Langsung dibawa ke area parkir Irti Monas.
Untuk dikenakan sanksi denda sebesar Rp250.000.
Rizky Ihtiar Yahya.